Rafis Arinugraha, Ilham Aji, Puncak Bogor.
saya sudah bisa menggunakan wayang yang berbeda
Namanya operasi kan sifatnya permanen.
Allah, subhanallah, perasaan kami amat-amat rasa gembira dan rasa terpilih amat-amat.
Di dalam mihrab juga terdapat gambar kura-kura yang menandakan.